Menko Polhukam Mahfud MD buka suara terkait pernyataan pengusaha Yusuf Hamka.
Yang menyebut bahwa pemerintah memiliki utang terhadap dirinya.
Mahfud sendiri mengaku telah mendapat tugas dari Presiden untuk mengoordinir.
Pembayaran utang pemerintah terhadap pihak swasta maupun rakyat.
Mahfud mempersilahkan Yusuf Hamka menagih utang secara langsung ke Kementerian Keuangan.
Berdasar arahan Presiden dalam dua kali kesempatan rapat resmi.
Itu supaya ditagih ke Kementerian Keuangan dan Kementerian Keuangan memang wajib membayar.
Karena itu adalah kewajiban hukum negara dan atau pemerintah terhadap rakyatnya.
Dan terhadap pihak-pihak swasta yang melakukan usaha secara sah dan transaksi secara sah pula.
Silakan Pak Yusuf Hamka langsung ke Kementerian Keuangan.
Nanti kalau perlu bantuan teknis, saya bisa bantu.
Misalnya dengan memo-memo yang diperlukan atau surat-surat yang diperlukan kalau Bapak memerlukan itu.
Tapi menurut saya ya gampang lah, cuma.
Tak perlu memo-memo, pastikan aja bahwa apa yang saya sampaikan tadi itu memang dari Presiden Republik Indonesia.